TNI Hadi Cahyanto Rabu kemarin memimpin tradisi pengukuhan kapal perang KRI I Gusti Ngurah Rai.
Di Dermaga Timur Pelabuhan Benoa, Bali.
Kapal perang baru yang dimiliki TNI Angkatan Laut ini merupakan jenis kapal perusak kawal rudal.
KRI I Gusti Ngurah Rai ini akan memperkuat pengamanan laut Komando Armada Timur TNI Angkatan Laut.
Selain dihadiri oleh Panglima TNI Marsikal TNI Hadi Cahyanto,
Juga hadir Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Ade Supandi.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, serta Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Kapal perang baru ini merupakan hasil kerjasama antara PT PAL Indonesia.
Dengan perusahaan kapal Belanda ini yang dikukuhkan dengan nama I Gusti Ngurah Rai 3.
Kapal yang diberi nama dari nama pahlawan nasional I Gusti Ngurah Rai ini.
mampu membawa satu ratus dua puluh kapal
120 kru dengan kecepatan 28 knot.
Kapal perusak kawal rudal ini memiliki kemampuan perang 4 matra sekaligus.
Yakni perang permukaan sesama kapal perang, perang bawah air melawan kapal selam,
Perang udara dengan pesawat tempur, serta perang elektronika.
Kapal ini juga memiliki kemampuan membajak sistem persenjataan dan kendali dari kapal perang musuh.
Karena seperti disampaikan oleh Gubernur tadi,
I Gusti Ngurah Rai adalah satu tokoh dari Bali yang memiliki
Jiwa patriot yang luar biasa.
Kita saksikan dalam pertempuran dengan senjata konvensional saja.
Mampu menunjukkan bahwa patriot, semangat, rela berkorban ditunjukkan.
Untuk itulah nilai-nilai yang ada di Bapak I Gusti Ngurah Rai itu.
Yang dijadikan semangat untuk awak kapal I Gusti Ngurah Rai.